Bisa benerin motor Bapak dan bisa ngobatin kaki Bapak.
Makasih ya, Dek. Ya, sekarang Bapak pulang aja ya, Pak. Iya, Dek. Kamu temannya Karin kan?
Nebeng Roman aja.
Ini serius nih, Lan?
Gak apa-apa daripada lo sendiri malem malem bahaya loh.
Beneran gak apa-apa.
Udah gak apa-apa, serius.
Cewek lo aja boleh gue minta tebeng.
Yaudah, gue sama Roman ya, Lan.
Tapi kenapa sih kok gue ngerasa.
Wulandari. Emang lebih baik lo tetap di sini sih.
Lo gak perlu lah ya balik ke Romania.
Karena biar lebih seru.
Biar lo ngeliat gue ngejar Roman Arbani.
Tadi pake ngizinin Nadine.
Nebeng motornya Roman.
Bukan gue jadi kesel sendiri.
gw mau ke rumah
thank you roman
Ini dia.
Yaudah, kalau gitu gue balik ya.
Gue traktir deh.
Ya. Nggak usah, Nat, nggak usah.
Gue balik ya.
gue balik ya
Udah kamu mau balik.
Lo liat dong tadi gue ke sini dianterin siapa?
Lo liat dong, gue ke sini gue dianterin sama Roman.
Gue ke sini dibonceng sama Roman, tau gak sih?
Nat, gue tau lo lagi seneng banget.
Tapi lo juga sadar kan, dia tuh punya pacar.
Pacar orang adalah pacar kita yang tertunda.
Jadi Roman itu sebenarnya pacar gue.
Tapi ya ketunda aja.
Nah, dan itu adalah kata-kata yang sangat menyesatkan.
Gue bener-bener gak setuju.
Iya udah, kalau nggak setuju ya nggak apa-apa.
Tapi kalau kalimat gue yang ini lo setuju nih pasti. Gimana kalau sekarang gue traktir, mau nggak? Nah, kalau itu Setuju.

Yuk.
Kamu ini gimana sih, Sur?
Kamu ngambil material dengan kualitas rendah untuk mega proyek kita.
Saya melakukan itu untuk meminimalisir budget, Pak.
Kamu lihat akibat perbuatan kamu.
Sekarang klien nggak mau nerusin proyeknya lagi.
Yang rugi siapa? Kita.
Berisik banget deh.
Itu kan bokapnya Karin.
Sekarang, pekerjaan kamu selama ini gak akan saya bayar.
Iya, tapi nggak bisa gitu juga dong, Pak.
Kenapa nggak bisa, Sur? Kenapa nggak bisa?
Atau gini aja, Sur.
Kalau kamu bisa berhasil membujuk klien untuk meneruskan proyek ini,
Tapi kalau enggak, jangan berharap bayaran.
Kamu bisa saya pecat.
Capek-capek kerja nggak ada hasilnya.
Gue gak boleh biarin Karin sampai diapa-apain nih.
Jangan sampai Karin diapa-apain sama bapaknya.
Kenapa gue harus mikirin
Bisa move on. Lo harus.
Kenapa sih harus mikirin Karin?
Kalau kamu bisa berhasil membujuk klien untuk meneruskan proyek ini,
Tapi kalau enggak, jangan berharap bayaran.
Kamu bisa saya pecat.
Lu nyupir gimana sih?
Gak lihat apa?
Pokoknya saya minta ganti rugi.
Motor saya rusak dan saya harus ke rumah sakit nih.
Kebetulan saya nggak pegang uang cash.
Gimana kalau saya minta nomor rekening Bapak?
Nanti saya transfer.
Emangnya saya anak kecil apa?
Pokoknya kalau Bapak nggak bisa ganti rugi,
Saya akan bawa urusan ini ke polisi.
Saya ada uang 1 juta buat Bapak.
Ini uang 1 juta.
Insya Allah bisa benerin motor Bapak.
Nih ambil, Pak.
Ya udah kalau gitu.
Makasih ya, Dek.
Ya, sekarang Bapak pulang aja ya, Pak.
Kamu temannya Karin kan?
Saya Samuel Ardiansyah, Om.
Apa hubungan kamu dengan Pak Pratama Adriansyah?
Saya anaknya, Om. Terima kasih ya.
Kamu sudah membuat hari saya.
Jadi lebih baik.
Sama-sama, Om.

menjadi lebih baik